Berkeras bilang kalau kamu tuh bukan Antoni. Jelas-jelas kalau kamu tuh.
Perasaan gue. Bahkan Candy sekalipun. Candy tetap ngotot.
Kalau gue itu Anthony. Semua bukti-bukti.
Juga menunjukkan kalau gue.
Bukan Alva. Dan Alva ada di suatu tempat. Maafin aku ya.
ini kan sekarang kita pikirin bagaimana caranya dapet duit
Kalau memang suara kamu sumbang.
Ya dibikin lebih menarik dong.
Kamu kalau main gitar tuh jangan asal genjreng.
Nadanya sederhana aja nggak apa-apa kok.
Kamu kok baru pulang?
Dan baju kamu itu loh.
Kok kayak gembel begitu?
Aduh, kamu nggak pantas seperti itu, Anthony, bajunya.
Ya kenapa sih baju harus jadi masalah?
Kan yang penting pakai baju.
Iya, tetapi seperti itu.
Lagian, kenapa sih sore-sore begini kamu baru pulang?
Udahlah, Eyang, jangan marah-marah terus.
Eh, Ton, lihat deh. Tadi Steven baru nemuin puzzle yang waktu itu lo belum sempet selesain.
Ya, sekarang kita susun bareng-bareng yuk.
Ogah, gue gak mau main.
Yaelah, Tonton.
Lo tuh dari kemarin begitu terus sih, Ton.
Ngelukis nggak mau, main puzzle-puzzlean juga nggak mau.
Aduh, Tony, ini semua kan mainan kita dulu, Antoni.
Kamu tuh dari mana saja sih?
Udah lepek seperti itu.
Ih, udah bau matahari lagi.
Aku habis bantuin anak-anak ngamen.
Kamu nih ada-ada saja.
Pantesan kamu kotor seperti itu.
Cepat mandi, ganti baju.
Eyang nggak mau kamu.
Seperti ini kelihatannya.
Buruan nih puzzle-nya udah ada nih, ayo.
Udah gue bilang gue gak suka puzzle.
Lu mau bikin gua kayak orang gak ada kerjaan?
Eh, Ton, lo kok jadi marah-marah gitu sih?
Kita kan cuma berusaha untuk ngebantu lo biar lo inget siapa lo lagi.
Iya, tapi bantuan lo itu salah, Aldi.
Gue bukan Antoni.
Gue gak suka ngelukis, gue gak suka nyusun puzzle.
Gue nggak suka pakai baju rapi.
Antoni, kamu ngebantah terus.
Sampai kapan sih begitu?
Eyang, jangan panggil aku Antoni.
Aku bukan Antoni.
Kalau kalian mau aku jadi Anthony,
Kalian cari tuh Antoni sampai ketemu.
Lu percaya sama gue dan Steven ya?
Tapi kasih kesempatan gue sekali lagi, iya kan?
Iya, kalau misalnya lo masih nggak percaya sama gue.
Yaudah gue nyerah. Tapi kalau misalnya lo masih ngaku lo bukan Antoni.
Nanti kita keburu telat.
Ini belum pas waktunya.
Oke, Steve, lu yakin dia belum pulang?
Ya tadi sih telepon rumahnya nggak diangkat, berarti dia belum pulang kan?
Itu kan Candy.
Sekarang lo tatap terus dia, jangan sampai lepas.
Udah lo tatap terus, Ton.
Sekarang gue mau nanya sama lo.
Gimana perasaan lo sekarang ke Candy?
Ada perasaan aneh atau lu perasaannya sayang sama dia?
Kenal aja enggak.
Sejak pertama kali gue buka mata, gue udah sayang banget sama Candy.
Dan gue selalu sedih kalau dia lagi sedih.
Kayaknya jantung Candy adalah bagian dari jantung gue.
Jadi, siapa gue sebenarnya?
Ton, gue dan Steven kali ini nggak pingin maksa lo untuk lo milih jadi Alva atau Anthony.
Tapi gue minta sama lo sekarang untuk lo pinggirin Candy. Oke?
Kalau lu sekarang milih jadi Alpha, Candy tuh pasti sakit hati banget.
Dia patah hati, Ton. Dia udah kehilangan lu untuk yang kedua kalinya.
Apa lu tega nyakitin hati Candy? Gadis sebaik itu, Ton.
Karena lu sekarang, lu tuh milih untuk jadi Alva, bukannya jadi Anthony.
Iya, Ton. Gue dan Steven juga janji gue gak akan ikut-ikutan kayak Angria.
Maksa lo untuk dandan kayak Anthony.
Yang penting lo tetap di sini sebagai Antoni.
Biarpun lo amnesia, biar kebiasaan lo berubah.
Tapi perasaan sayang lo ke Candy tuh gak akan pernah berubah kan?
Lo berdua emang bener. Gue emang gak ngerti.
Gue lupa diri gue siapa.
Tapi perasaan gue ke Candy yang gak pernah hilang.
Jadi itu artinya lu nggak jadi pergi kan, Ton?
Candy! Kenapa sih lu tuh gak mau percaya sama gua, Ken?
Dia tuh Alfa.
Gak mau, Ken.
Kalau lu tuh kecewa lagi.
Gue cuman gak mau kalau lu tuh patah hati gara-gara lu tuh cuman ngarepin Antoni, Ken.
Besok gue harus kasih tahu Candy sekali lagi.
Kalau cowok itu tuh bukan Anthony.
Kali ini Candy mau dengerin gue.
Ter, kamu gak apa-apa kan?
Ya udah masuk yuk. Aku udah beli nih.
Ter, minuman kamu masih ada nggak? Atau mau aku beliin lagi?
Nggak usah, Angel. Minumnya juga masih ada kok.
Udah gak usah mikirin aku, mendingan kamu sekarang nonton aja.
Katanya kamu pengen banget nonton film ini.
Makasih ya, Ter. Kamu udah mau nemenin aku nonton.
Iya, yaudah kamu nonton ntar kelewatan banyak loh.
Gue udah berusaha untuk deket sama lo.
Untuk selalu nemenin lo.
Tapi kenapa selalu cuma Candy yang ada di pikiran gue?
Gue tahu ini salah, Angel.
Karena lo tuh sebenarnya udah baik banget sama gue.
Andai aja gue bisa ngebalik hati gue seperti gue ngebalik telapak tangan.
Kita berdua pasti udah jadi pasangan yang paling cocok, Jel.
Murah juga ya fotokopi di sini.

Mau tempel-tempel brosur-brosur ini boleh?
Nggak?
jangan lupa ya diminum
aturannya dua kali sehari

Iya, soalnya warung mama saya kan habis ditipu orang, difitnah.
Soalnya ada yang
Racun di warungnya ibu saya.
Makanya, tapi sekarang udah terbukti.
Kalau ibu saya tuh nggak salah.
Yaudah kalau gitu saya aja yang nempelin ya.
Saya boleh nempel brosur-brosur ini di sini nggak?
oh boleh boleh boleh
Kamu pasti lagi promosiin warung kamu ya?
Ken, kamu kenapa sih nggak nelfon aku?
Kan kita bisa ngerjain itu bareng-bareng.
Aku selalu kepikiran kan?
Dan pengen bantuin kamu kalau kamu lagi kesusahan.
Apa itu artinya aku sayang sama kamu?
Aku emang baik hati.
Dan selalu nolong siapa aja.
Pak.
Ya, tapi kamu masih luka.
Aku turunin gak apa-apa kok.
Itu dilihatin orang aku malu.
Kita duduk dulu ya.
Kamu beneran nggak apa-apa? Eh, aku.
Aku nggak kenapa-napa kok.
Lihat deh, aku tuh gak kenapa-napa.
Kamu tuh kenapa sih?
Kok khawatir banget?
Antoni, kamu tuh kenapa?
Ken, aku pikir.
Aku pikir kamu kena pukul juga sama orang-orang itu.
Aku takut, Ken.
Aku nggak mau kamu kenapa-kenapa.
Antoni, aku jadi semakin yakin.
Hatur nuhun.